Saya mengerti, Pak Jaya. Kalau memang itu adalah wasiat dari almarhum papa saya akan segera kumpulkan keluarga semuanya.
Terima kasih, Pak Haji.
Aku barusan ngeliat si Afif masuk ruang kerja papa.
Itu kenapa ada dokter yang datang ya? Siapa yang sakit?
Itu tuh bukan urusan kamu. Udah, lupain aja mereka.
Mana sih ini dotnya? Udah jadi beli kan?
Aku tuh mau bikinin Siva susu. Dari tadi dia pengen nyusu tapi nggak ada dotnya.
Siti, kayaknya aku harus cari pekerjaan yang lain deh.
Karena barusan aja Reno dan juga Afif datang ke warung Majunet. Dia cari aku.
Terus kamu ketemu sama mereka di sana?
Aku gak sempet ketemu mereka karena aku langsung ngumpet. Tapi aku takutnya mereka bisa datang lagi untuk nyamperin aku.
Yaudah, besok aku bantu kamu cari kerjaan yang lain ya.
Yaudah kita ke dalam aja ya.
Coba saya lihat obat yang dikonsumsi oleh Bu Sylvia.
Ah, di situ, Dok, obatnya.
Obat ini bagus.
Gak ada masalah dengan obat ini.
Untung aja udah aku balikin obat mama.
Jadi nggak ketahuan kalau obatnya sempat aku tuker.
Apif, sakit yang dialami oleh Ibu Sylvia ini itu lebih bersifat psikologis.
Jadi bukan fisiknya yang sakit.
Ibu Sylvia mengalami goncangan yang sangat hebat.
Karena sepertinya Ibu Sylvia belum bisa menerima kepergian Pak Arta.
Tapi aku bersyukur sih, Mama Sylvia lebih tenang sekarang.
Gak kayak kemarin ngamuk-ngamuk terus.
Dokter, aku antar keluar ya.
Sekali lagi saya ucapkan banyak terima kasih.
Ajakin dia ngobrol supaya mama kamu gak ngerasa kesepian.
Mudah-mudahan dengan demikian kondisi mama kamu bisa cepat pulih kembali.
Baik, saya permisi dulu ya.
Dan Kak Raina.
Tahu sesuatu soal ini.
Ada apa, Kak?
ada apa sih kak
Kakak ini kenapa sih?
Enggak, jangan.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Ini demi keluarga kita, Kak.
Sebenarnya apa yang terjadi sama papa?
Ada sesuatu yang terjadi di rumah ini.
Kenapa isi pesan itu menjelaskan kalau Kak Reina tahu sesuatu?
Tapi kalau memang Kak Raina tahu.
Kenapa dia diam aja?
Gak mau memberitahu aku.
Papa kamu sudah membuat surat wasiat.
Malam ini saya akan ke rumah.
Untuk membacakan surat wasiat tersebut.
Bukannya jadwalnya 3 hari lagi ya, Pak Jaya?
Saya baru menemukan instruksi tertulis.
Sehari sebelum Pak Arta meninggal.
Surat wasiat harus segera dibacakan.
Setelah kematian beliau.
Dan tidak boleh ditunda-tunda.
Saya mengerti, Pak Jaya.
Kalau memang itu adalah wasiat dari almarhum papa saya.
Saya akan segera kumpulkan keluarga semuanya.
terima kasih pak jaya
Aku barusan ngeliat si Afif masuk ruang kerja papa.
Kayaknya dia bakalan sibuk.
Ini kesempatan kita untuk bisa senang-senang, sayang.
Ide bagus tuh.
Tapi kalau sambil ngawasin Vicky kan gak enak.
Kamu tenang aja, sayang.
Apa yang jadi milik kamu.
Akan jadi milik saya.
Kasihan deh kamu.
Tante Laura. Kebetulan Tante di sini.
Gavin, ngapain kamu ke sini?
Ini apa sih mau diapain? Kok dikasih ke saya?
Aku titip Vicky ya. Soalnya kan di sini nggak ada babysitter.
Saya baru menemukan instruksi tertulis sehari sebelum Pak Arta meninggal.
Yang berisi surat wasiat harus segera dibacakan setelah kematian beliau.
Dan tidak boleh ditunda-tunda.
Papa dibunuh orang.
Jangan-jangan pembunuh papa masih ada di rumah ini.
tante laura kebetulan
tante laura kebetulan
Om, Om temuin aku di ruang kerja Papa ya.
Sayang, akhirnya kita sekarang bisa berdua-duaan ya.
Damn, gawat ini.
Please, Cynthia, kamu bangunin Sylvia.
Soalnya bukan apa-apa, hari ini akan dibacakan surat wasiat.
Ini akan dibagikan satu masjid.
Gavin, ayo cepet anterin aku.
Baru aja pengen seneng-seneng.
Ma. Ma bangun, Ma.
Mama Sylvia nggak mau bangun, gimana dong?
Ya kalau kayak gini kita harus cari cara lain supaya dia bisa bangun.
Ma, surat wasiat Papa mau dibacain malam ini. Mama bangun ya.
Apa maksud kamu surat wasiat?
Sudah berapa lama Mama tidur?
Kok sudah ada pembacaan surat wasiat?
Selamat malam semua.
Dalam kesempatan yang baik ini,
Saya akan membacakan surat wasiat Bapak Arta.
Untuk semua anggota keluarga.
Pertama, semua properti atas nama Raina.
Akan diberikan dengan nama bersama Raina dan Radit.
Dan Raina tidak dapat memberikan bagiannya dalam nama Radit.
Dan Radit tidak dapat menjual bagiannya kepada siapa pun di luar keluarga.
Benar tuh orang.
Udah mati masih aja ngeselin gue.
Rasain kamu, Radit.
Kamu gak sehebat yang kamu pikir.
Pak Arta juga sudah mewarisi harta untuk Ibu Sylvia dan Afif.
Rumah ini diberikan untuk Sylvia dan Afif.
Rekening bank atas nama Sylvia dengan saldo yang cukup besar.
Akan tetap menjadi milik Ibu Sylvia.
Yang benar, Pak Jaya.
Saya cuma dapat segitu.
Mama tenang dulu.
Kita dengerin dulu Pak Jaya sampai selesai.
Sisa dari bisnis properti dan saldo bank yang belum diberikan.
Akan menjadi milik anak Bella, Siva.